Hari Rabu kemarin terjadi dua pertemuan penting secara bersamaan.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengundang Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto di kediamannya.
Sementara di waktu yang sama, Ketua Umum Nasdem Surya Paloh mengundang Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan ke kantor DPP Nasdem.
Elit PDI Perjuangan dan Nasdem membantah kabar keretakan hubungan Megawati dan Surya Paloh.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengundang Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto ke kediamannya di Teuku Umar Rabu kemarin.
Megawati bahkan seolah memberi lampu hijau bergabungnya Gerindra ke gerbong koalisi Jokowi.
Di waktu bersamaan, Ketua Umum Nasdem Surya Paloh mengundang Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Surya Paloh bahkan memuji kinerja Anies.
Pertemuan politik di waktu bersamaan ini memunculkan isu keretakan hubungan antara Megawati dan Surya Paloh.
Sekjen Nasdem Joni Plate membantah.
Pertemuan Surya Paloh Anies sengaja disetting menandingi pertemuan Megawati Prabowo.
Plate juga menegaskan hubungan Surya Paloh dan Megawati baik-baik saja.
Tidak ada keretakan hubungan di antara keduanya. Nah, tidak ada hubungannya sama sekali.
Sekali dengan pertemuan Ibu dan Pak Prabowo kemarin. Kami juga menyambut baik pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo. Apalagi kemarin sudah ada juga klarifikasi dari Ibu Mega bahwa Ibu Mega pada saat pertemuan hari Senin itu Ibu sedang berada atau tidak berada di DKI Jakarta dan sedang sibuk mengurus persiapan Kongres. Nah, suasana koalisi, 5 partai koalisi yang ada nanti akan duduk di parlemen, itu sekali lagi kondisinya solid, sehat, dan kuat.
Wasekjen PDI Perjuangan Eriko Sotarduga juga membantah keretakan hubungan Megawati dan Surya Paloh.
Eriko mengisyaratkan pada waktunya Megawati akan mengundang ketua umum koalisi termasuk Surya Paloh untuk bertemu.
Inilah pikiran negatif, coba lihat dari gestur saya ada seperti kayak begitu, tidak ada.
Ini kan sebenarnya kemarin seperti beliau.
Berulang tahun itu kan juga spontan.
Nah, kebetulan Ibu Ketua Umum kami kan sedang berada di luar kota dan menuju mau kembali ke Jakarta.
Jadi sebenarnya ini kan spontanitas spontanitas saja dan itu sudah disampaikan oleh ketua umum ketua umum partai.
Bahwa mereka ingin mengucapkan selamat ulang tahun kepada Pak Surya Paloh. Dan di sini juga.
Isu keretakan hubungan Surya Paloh dan Megawati mulai timbul pasca Megawati maupun elit PDI Perjuangan.
Tidak hadir dalam pertemuan empat ketua umum partai koalisi di kantor DPP Nasdem Selasa kemarin.
Tim Liputan, CNN Indonesia. Ya, pertemuan Surya Paloh dengan Anies Baswedan kemarin bertepatan dengan momentum merajut persatuan antara PDI Perjuangan dengan Gerindra. Sebelumnya dalam pertemuan empat ketua umum parpol koalisi Jokowi, PDI Perjuangan juga berhalangan hadir. Apakah ada kegusaran politik dalam tubuh koalisi sehingga ada manuver untuk membangun relasi menuju penguatan partai?
Masa selanjutnya? Kita akan temukan jawabannya bersama dua narasumber saya pada malam hari ini.
Ada Hermawi Taslim, politikus Partai Nasdem.
Selamat malam, Bang Taslim.
Ada Eva Kusuma Sundari, politikus PDI Perjuangan.
Selamat malam, Mbak Eva.
Ini Mbak Eva Banteng ya.
Kalau sini Mbak Eva CNN.
Saya ingin ke Bang Taslim dulu.
Ini ada dua pertemuan besar yang berlangsung secara bersamaan, momentumnya terlalu naif.
Kalau kemudian kita mengatakan ini adalah suatu hal yang
Kebetulan ya begitu.
Sebetulnya bagaimana ceritanya sampai akhirnya Bang Surya ini mengundang Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan ke DPP Partai Nasdem?
Ya, Pak Anies ini kan sudah dalam waktu cukup lama minta waktu ke Pak Surya berkali-kali.
Terakhir waktu mereka ketemu lagi mengantar Pak Jokowi ke Halim mau ke G20.
Kita atur setelah sekolah legislatif.
Sekolah Legislatif Nasdem itu tanggal 16 September.
Pas juga ulang tahun.
Juli pas saat ulang tahun.
Setelah sekolah legislatif dibuka oleh Pak Jokowi juga ulang tahun Pak Surya.
Ya, ini kemudian bergulir sedemikian rupa, ada yang ingatkan Pak Surya.
Ya udah telepon aja.
Jadi yang minta bertemu itu?
Yang minta bertemu berulang-ulang Pak Anies. Pak Anies, gitu. Tapi yang konfirmasi pada hari itu ya Pak Surya. Oke. Mengapa? Ini mereka memang kan punya kedekatan tersendiri. Ini.
Pak Surya ya sebagai orang yang lebih senior.
Memberi motivasi lah. Kalau saya nilai kamu sekarang ini.
Rank 1 sampai 10.
Makan siang selesai turun.
Memang kebiasaan Pak Surya juga.
Selalu mengantar tamunya sampai ke bawah.
Mungkin beliau nggak nyangka.
Jadi itu suatu kebiasaan.
Itu hal yang biasa begitu ya?
Pak Surya berbicara, mengantar ke tamu. Mengantar tamu Tamu sampai ke bawah itu.
Dan berbicara langsung kepada wartawan itu hal yang biasa?
Jadi akhirnya tanya,
Kamu rame-rame mau nanya apa?
Ada yang tanya waktu itu.
Dukung ya gubernur DKI.
Kalau sebagai gubernur DKI.
Kita dukung 100%.
Kita simak pernyataan lengkapnya.
Kita kan ada wartawan juga di situ tentunya.
Kita langsung dengarkan sama-sama.
Bagaimana sebenarnya statement lengkapnya dari
Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ini?
Agar potensi diri yang belum dikeluarkan semuanya ini.
Udah saatnya ini.
Doa dan harapan ini.
Mengiringin perjalanan dia untuk kerja.
Agar bisa memberikan suatu hal yang lebih berarti.
Bagi kemaslahatan kita sebagai satu bangsa.
Itu aja saya pikir.
Ya? Ada pastilah dukungannya.
Masa nggak dukung Anies?
Lahiriah batiniah lah.
2024? Iya.
Anies lah.
Niatnya udah pasti ada di situ.
Semua niat-niat baik itu harus terjaga secara baik.

Saya perbaiki sedikit ya.
Secara politik lahiriah.

Itu jawaban.
Ada pertanyaan yang tidak.

Jadi Bapak mendukung Gubernur DKI?
Ini kan kaitan dengan waktu pilgub.
Kita kan ada di seberang.
Dan kita kan.
Bersama teman teman Mbak Eva.
Kita kan pendukung utama Ahok.
nggak ada kok konteksnya sama
jadi konteksnya sama sekali tidak ada kaitannya dengan dua ribu dua puluh empat begitu
jadi konteksnya sama sekali tidak ada kaitannya dengan dua ribu dua puluh empat begitu
Juga masih kelanjutan dari yang tadi soal gubernur.

Menurut saya itu silaturahmi biasa saja.
Hanya momentumnya kebetulan lalu ditafsir kiri kanan.
hanya momentumnya kebetulan lalu ditafsir kiri kanan
Kita juga reaksinya juga biasa-biasa aja. Iya.
kalau gubernur dki jakarta kan dua ribu dua puluh dua bukan dua ribu dua puluh empat

Ya, sekitar sekitar itu.
Oke, tapi kalau kemudian dari
mbak eva kadangnya pertemuan antara pak surya paloh
Memandangnya pertemuan antara Pak Surya Paloh.
Kemudian dengan Anies Baswedan ini seperti apa?
Semua partai, masing-masing partai.
Mempunyai kepentingan subjektif.
Ya. Nah, sepanjang koalisi.
Tidak terganggu, maka.
Dalam memenuhi kepentingan.
Subjektif mereka dengan berbagai
Ya nggak apa-apa. Wong ini otoritas yang mandiri.
Dari masing-masing partai tersebut.
Kita memandangnya pada masa pertemuan dengan Pak Anies.
tidak ada yang terganggu di dalam kepentingan bahwa
platform berkoalisinya tidak terganggu
Platform berkoalisinya nggak terganggu. Bahkan saya melihat kalau
Makin banyak pertemuan dan silaturahmi antar elit elit partai yang berseberangan ya.
Itu makin adem gitu loh di dalam polarisasi, merespon polarisasi yang ada di masyarakat. Jadi.
Kalau silaturahmi kan memang diminta oleh agama ya. Jadi kita lakukan aja. Sama sekali tidak melihat.
Itu sebagai suatu manuver tertentu atau apa? Atau ini hanya ini goreng-gorengan aja nih ya? Itu wartawan, yang lihat wartawan. Aha. Sebetulnya kita nggak kepikir, tapi karena dipancing wartawan, jadi oh iya tahu gitu. Enggak ada.
Insya Allah enggak. Insya Allah enggak ya. Dan ini apa ya? Apa istilahnya? Jadi ini hanya Oke. Ini silaturahmi biasa. Dan segini ya.
Di tempat Pak Surya itu kalau tidak seluruhnya mungkin ada sekitar 25 gubernur sudah ke atas. Dan
Itu sebagian juga bukan Nasdem, silaturahmi. Dan itu biasa saja. Mengapa selama ini yang
Itu tidak dipersoalkan, pas Anies dipersoalkan ya sudah.
Itu yang kemudian menjadi sorotan. Tapi memang tidak sengaja dikondisikan bersamaan begitu ya?
Sama sekali tidak ya? Itu hanya ketersediaan waktu saja. Oke. Kita akan bahas lebih lanjut lagi.
Kita harus jeda, kita akan lanjutkan setelah jeda berikut ini. Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Baik, kami lanjutkan dialog. Kalau kemudian pertemuan itu dianggap sebagai suatu hal yang
Biasa begitu, karena tidak silaturahmi biasa.
Tidak mengganggu kepentingan.
Partai koalisi, artinya pertemuan antara
Bu Mega misalnya mengundang.
Pak Prabowo. Ini apakah perlu dikomunikasikan?
Ke Partai Nasdem dan sebaliknya.
Pak Surya Paloh kemudian mengundang.
Pak Anies ini apakah perlu sebetulnya?
Dikomunikasikan, Mbak Eva?
Menurutku di era ledakan.
Informasi seperti ini, nggak mungkin.
Kita bisa menyembunyikan sesuatu lah, Mbak.
Saling tahu walaupun kita tidak memberitahu.
Tetapi kan ada etika politik ya.
Bahwa kalau itu.
Pertemuan yang sesuatu tidak mengganggu.
Istilah saya platform tadi ya.
Platform koalisi, saya pikir ya nggak apa-apa karena kita.
Toh harus saling menghormati.
Hanya saling percaya ya bahwa.
Interest gitu, asal yang ini.
Jangan terganggu. Dan kalau mungkin.
Ada yang terganggu biasanya ngasih tahu sih.
Ini karena Terbuka Dan saat ini sama sekali tidak ada terganggu begitu.
Kalau kemudian gestur-gestur politik.
Yang terjadi saat ini. Misalnya tadi.
Ulang tahun Pak Surya.
Begitu. Bu Mega tidak hadir.
Tapi kemudian malah.
Kalau ulang tahun Pak Surya itu.
Sebenarnya itu juga.
Dadakan Pak Surya.
Tidak undang orang.
Salah satu pimpinan partai pagi sekali sudah datang.
Lalu Pak Surya dapat telepon ada lagi yang mau datang.
Akhirnya ya sudah.
Memang duduk di situ tapi ditunggu.
Ada yang datang setelah makan siang.
Jadi itu spontan saja.
Dan Ibu Mega kan sudah jelaskan juga.
Bahwa beliau sedang tidak di Jakarta.
Dan saya kira pada saatnya nanti.
Kabarnya juga Pak Jokowi akan mengumpulkan.
Pimpinan partai dan pada saatnya.
Pak Surya kan.
Juga tidak satu dua kali ke Teuku Umar.
Biasa sekali kan, relasi yang sangat.
Kental dengan Bu Mega. Jadi menurut saya ini semua.
Biasa-biasa saja, hanya karena.
Suasananya, momentumnya lalu ditafsir macam-macam.
Itu ya biasa aja. Kita mengerti lah.
Iya, dan pastinya memang akan menimbulkan dampak seperti itu.
Kalau kemudian pertemuannya bersamaan begitu.
Kita semua nggak sabar ya.
Padahal ini kan.
Ini masih Ini masih berproses.
Kok langsung disimpulkan, oh berarti Gerindra masuk ya?
Padahal masih penjajakan. Masih penjajakan.
Artinya memang ada penjajakan begitu ya?
Silaturahmi itu biasa saja.
Dalam pertemuan kemarin sebetulnya apa saja sih yang dibahas, Mbak Eva?
Katanya sampai ada pembicaraan empat mata.
Begitu. Ya kalau yang.
Bersama-sama makan bersama banyak orang ya.
Di situ. Tapi yang.
Dua empat mata itu.
Kan akhirnya juga dilaporkan.
Ya oleh teman-teman Gerindra. Tapi
ada yang tidak laporkan aku yang tidak tahu
Tapi menurut saya adalah kalau orang paling top.
Ketemu orang paling top biasanya hanya sesuatu.
Yang normatif gitu loh.
Tapi operasionalisasi breakdownnya.
Pasti adalah kelompok menengah.
Dan seterusnya. Oke, tapi yang.
Hanya apa.
Menurutku. Bahwa ya.
Go together ya. Jadi.
Disparitas yang ada di daerah.
Itu tidak makin memburuk ya dengan.
Pertemuan-pertemuan menurut saya.
Simbolik ya itu bahwa dua pemimpin.
Yang dalam kontestasi.
Berseberangan setelah selesai.
MK mengumumkan ya.
Kumpul bareng, ayo bangun negeri bersama-sama gitu.
Ini pendidikan untuk para pengikutnya.
Sebetulnya. Kalau di antara mereka.
Nggak ada gangguan sama sekali Bu Mega.
Itu kan mesra sama Pak Prabowo.
Karena 2009 juga pernah gandeng.
Aku juga jubirnya.
Tapi kemudian yang menimbulkan.
Ada multi persepsi.
Begitu, ada pernyataan.
Dari Ketua Umum PDI.
Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Setelah bertemu dengan Pak Prabowo Subianto.
Kita dengarkan sama-sama berikut ini.
Harus bisa melakukannya dengan diskusi.
Silahkan datang ke tempat saya.
Kalau Mas Bowo ingin bertemu.
Kalau memang harus saya.
Untuk bisa menyampaikan.
Tapi kalau Mas Bowo.
Sebaiknya menurut saya.
Ngomong sendiri saja sama Pak Jokowi.
Pasti akan diterima beliau.
Saya tadi bilang, tidak ada koalisi.
Tidak ada oposisi.
Di dalam sistem ketatanegaraan kita.
Tapi kalau berbeda.
Nah, itu monggo saja.
Yang namanya dialog.
Itu sangat diperlukan.
Nanti presiden terpilih.
Karena pada beliau.
Prerogatif itu ada.
Bukan pada saya.
Baik, itu dia. Tidak ada koalisi.
Dan tidak ada oposisi.
Apa itu artinya, Mbak Eva?
Di PDI Perjuangan itu kan.
Memimpikan apa yang disebut dengan.
Demokrasi Pancasila kita ya.
Dan tidak ada kan keharusan.
Satu negara harus ngikut ala Amerika.
Ala Westminster itu kan nggak ada sama sekali.
Kita punya sejarah sendiri.
Punya pengalaman sendiri, punya kebutuhan sendiri.
Dan itu mari kita rumuskan.
Demokrasi Pancasila itu yang gotong royong itu.
Tentu dipimpin oleh ideologi.
Dipimpin oleh platform yang.
Bukan platform, maaf.
Karena itu yang dimenangkan oleh rakyat.
Jadi ya semua effort, semua energi.
Semua upaya dalam.
Melakukan fungsi fungsi politik ya untuk.
Memastikan nawacita bisa diwujudkan.
Karena ini akan jadi pertanggungan jawab.
Kita semua ke sana. Jadi.
Tapi Bu Mega sudah ngomong.
Kerjasamanya boleh di dalam, boleh di luar.
Silahkan. Tapi itu tadi.
Tapi kalau kemudian disampaikan.
Di saat bertemu dengan seseorang yang tadinya.
Berseberangan begitu ya, yang kemudian.
Pihak yang nantinya akan menjadi oposisi.
Tapi kemudian dinyatakan tidak ada koalisi.
Tidak dari oposisi, akhirnya kan.
Enggak, itu koalisi oposisi kemarin.
Itu kan untuk kontestasi ya.
Ini yang penantang kan begitu.
Jadi ketika sudah selesai.
MK sudah mengumumkan.
Maka ya mari bersama-sama.
Mewujudkan titipan rakyat.
Tapi dengan tentu kritis itu wajib.
Pendukung juga harus kritis kan.
Juga di seberang.
Jangan bawa gagasan sendiri.
Punya saya dulu kan ini.
Lalu ditantangkan ini kan jadi satu bahasa Madura.
Satu bahasa Yunani kan tidak mungkin gitu loh.
Jadi di situ maknanya bahwa.
Kita harus menangkan, mewujudkan bersama-sama.
Tapi perkara kemudian.
Penggunaan keuangan harus.
Efektif, efisien, itu semua orang akan.
Bicara hal yang sama dalam.
Mengkritisi di mana pun posisinya.
Oke, tapi kalau dari Partai Nasdem.
Memandangnya seperti apa?
Apakah kemudian ini akhirnya bisa menimbulkan.
Kalau tadi Komentar Ibu.
Mega itu menurut saya sangat wajar.
Beliau bahkan sempat menawarkan.
Karena memang beliau kan lebih dekat.
Pada Pak Jokowi.
Tapi akhir kalimatnya kan sebaiknya.
Langsung saja dua kanal.
Kalau buat kita itu.
Intinya makin banyak silaturahmi.
Terutama tokoh-tokoh puncak.
Itu makin baik.
Makin kondusif buat bangsa.
Buat kita membangun ke depan.
Potensi kita seluruh anak bangsa ini kan harus.
Untuk maju ke depan.
Hal-hal yang seperti itu harus diperbanyak.
Jadi dengan siapa pun silaturahmi.
Dan ini bukan akhir.
Saya kira akan banyak pertemuan pertemuan berikutnya.
Silaturahmi kan artinya kalau kemudian kita melihat.
Petinggi-petinggi partai politik.
Silaturahmi pasti kan tidak hanya sekedar membahas.
Kita nggak bisa naif juga gitu kan.
Untuk kepentingan yang lebih besar.
Untuk kepentingan yang positif.
Buat bangsa menurut saya kita syukuri aja karena.
Silaturahmi silaturahmi ini akan mengkristal.
Terus kami misalnya ya di TKN dengan Mbak Eva.
Itu banyak sekali.
Waktu kampanye di daerah.
Di antara partai-partai kita koalisi ini.
Sudah sampai ke fisik.
Nggak ada gunanya itu selesai kok.
Jadi memang di koalisi itu.
Memang hubungannya cair sekali.
Dan kita memang membiasakan diri untuk.
Berterus terang ngomong apa adanya.
Saya kira ini situasi yang sangat baik.
Tapi dengan pernyataan.
Bu Mega mengenai.
Sebetulnya pernyataan Bu Mega itu hanya eko dari pernyataan Pak Jokowi loh.
Pada saat menerima
Menerima kemenangan itu kan.
Bangun bersama-sama negeri.
Baik di dalam maupun di luar.
Jadi menurut saya.
Bu Mega menekankan hal yang sama.
Dan memang komandannya.
Negara ini kan sementara Pak Jokowi kan.
Bu Mega coba menjabarkan.
Semua ini situasinya malah sangat baik sekarang.
Saya dengar kabar dalam waktu dekat.
Akan ada pertemuan pimpinan ketua.
Ketua partai dengan Pak Jokowi.
Toh akhirnya Pak Jokowi akan mendengar semua.
Kalau apa yang kemudian.
Dibicarakan di dalam Partai Nasdem sendiri.
Mengenai pertemuan Bu Mega.
Misalnya dengan Pak Prabowo itu.
Kita merespon dengan baik.
Bahkan kalau perlu.
Pak Prabowo bertemu dengan semua koalisi.
Kita sangat positif dengan itu.
Jadi diharapkannya nanti ke depannya nanti akan ada pertemuan juga.
Kita mesti beda.
Pertemuan silaturahmi kebangsaan itu.
Tidak harus ditafsirkan dengan ikut dalam pemerintahan.
Itu kan dua hal yang berbeda.
Ya kan? Itu kan dua hal yang berbeda.
Jadi silakan saja.
Bu Mega juga bilang kan di luar dan di dalam.
Dan dalam teori-teori yang kita pelajari.
Menjadi bagian dari pemerintahan.
Menjadi oposisi.
Di luar itu nggak kalah terhormatnya.
Nggak kalah hebatnya.
Kalah terpujinya.
Yang penting kita bisa menjalankan peran.
Dan baik yang dibilang Mbak Eva tadi.
Yang penting kritis dan konstruktif. Konstruktif.
Kita juga sebagai pendukung Pak Jokowi.
Ujung dari semua perjuangan kita rakyat.
Jadi bertemu boleh tapi.
Jangan sampai bergabung.
Bukan. Bang Taslim.
Kita akan lanjutkan setelah jeda, tetap bersama kami.
Oke, jadi memang.
Pertemuan demi pertemuan boleh saja.
Tapi yang penting ujungnya.
Jangan bergabung begitu, Bang Sasuli?
Pokoknya semua yang sifatnya pertemuan silaturahmi.
Baik untuk kita bangsa.
Sebagai yang plural.
Nah, soal yang seperti itu masing-masing.
Partai itu kan punya pendapat sendiri sendiri.
Nanti biar muaranya ke Pak Jokowi.
Ini kan saatnya kita mengeluarkan pandangan kita sendiri.
Dan itu biasa saja.
Silakan. Ya itu biasa saja. Dan
Kita tidak harus sependapat dalam semua hal.
Itulah dinamika, itulah persahabatan.
Tapi kalau dari Nasdem sendiri memandang sebuah proses.
Rekonsiliasi itu seperti apa?
Rekonsiliasi satu keharusan.
Sebagai sebuah bangsa.
Tapi tidak serta-merta.
Rekonsiliasi itu harus.
Pemerintahan yang lebih besar.
Ini situasi yang sekarang ini menurut kita ya.
Menurut Nasdem ini sudah baik lah.
Kan teman-teman yang.
Akan mengawasi kita, mengontrol kita juga.
Kekuatannya cukup besar.
Ya ini akan dinamis lah bangsa ini.
Artinya koalisinya tidak usah berubah-berubah gitu.
Atau seperti apa? Ya, pokoknya seperti itulah.
Jangan seperti itu.
Harus jelas, Bang. Jadi gini loh.
Tidak ada, kita belum melihat.
Kemudian kalau seandainya.
Koalisi pun kan juga tidak berarti harus.
Harus ikut secara fisik.
Itu kan bisa aspirasi. Seperti kata Mbak Eva tadi.
Kita bangun bangsa ini, itu aja.
Oke, kalau dari PDIP sendiri memandang.
Bagaimana kemudian bisa
Memperjuangkan nawacita yang ideal.
Apakah memang sama?
Terjemahannya dengan yang tadi disampaikan Bang Taslim.
Ataukah mungkin ada.
Butuh kekuatan yang lebih besar lagi begitu.
Mbak Eva? Enggak, saya pengen gini.
Sebelumnya ya, bahwa di dalam.
Gotong royong dan di mana pun lah ya.
Tidak ada partai yang bisa.
Dengan kekuatannya sendiri.
Pasti membutuhkan partai partai.
Yang lain. Untuk jadi.
Ketua MPR, nggak mungkin kan PDIP.
Walaupun suara terbanyak akan menang tidak mungkin.
Nah, menurut saya itu yang pertama.
Yang kedua, saya penganut.
Power yang bisa diperluas.
Di extend, diciptakan.
Tidak harus di dalam karena banyak tempat yang lain.
Bisa kerjasama di MPR.
Di DPR, bisa juga nanti minta.
Oke. Ketua, iya, ketua. Oke. Oke.
Apa itu badan-badan.
Jadi posisinya artinya begini.
Kabinet jangan diganggu gugat.
Kalau yang lain-lain silakan, begitu maksudnya Mbak Eva?
Oh, kalau saya manut Pak Jokowi.
Pak Jokowi mau ngajak kita perbincangkan.
Tidak seperti Pak Taslim.
Manut pemilik prerogatifnya.
Pak Presiden, Pak Presiden kita ikuti.
Oke, tapi yang ideal sebetulnya kalau di dalam.
Mbak Eva katakan di dalam.
Seperti ini, di dalam kabinet seperti ini.
MPR dan sebagainya.
Idealnya kalau dari kacamata PDI Perjuangan itu.
Seperti apa sebetulnya?
Sebetulnya satu bahwa kita platformnya harus sama.
Nah, kemudian membantunya dalam bentuk yang
Beda itu tidak apa-apa.
Tapi yang paling penting kita membutuhkan.
Sebagai pembantu Pak Jokowi.
Jangan fantasinya beda.
Dengan Pak Jokowi sendiri.
Itu yang penting. Apa itu fantasi beda maksudnya?
Misalnya? Punya visi misi sendiri.
Kan tidak boleh. Visi misi ya satu.
Nawacita itu. Menteri-menteri.
Tidak boleh punya visi misi yang lain gitu.
Jangan lupa Pak Jokowi itu orang yang.
Gampang otak-atik kabinet.
Oke. Jadi kalau memang.
Tidak perform ya pasti akan diganti.
Nah, dalam konsep ini.
Mungkin titik temunya nanti.
Di ujung juga bisa gitu loh.
Kayak kasus PAN ya.
Kan dulu ini ternyata di ujungnya.
Gandeng walaupun kemudian tidak.
Tertib gitu ya.
Ini namanya politik, segala opsi, nggak ada dead end.
Oke. Jadi jangan seolah-olah.
Kalau awalnya A sampai akhir.
Anda. Gitu. Jadi.
Apa yang terbaik biarkan para pemimpin.
Kayak Nokia begitu.
Tapi yang paling penting mari bersatu.
Oke, Bang Taslim.
Iya, jadi tadi yang seperti saya bilang.
Ini kan saatnya kita.
Mengemukakan pandangan pandangan kita.
Yang menurut kita juga yang terbaik.
Buat bangsa ini.
Toh akhirnya nanti seluruh masukan ini.
Pasti akan dipertimbangkan oleh Pak Jokowi.
Lalu ketika beliau memutuskan sesuatu.
Sebagai pendukung beliau kita harus terima.
Paling penting kan, itu yang paling penting.
Jadi sekarang memang saatnya.
Untuk ya untuk.
Untuk mengungkapkan pandangan-pandangan.
Pak Jokowi juga mengajarkan kita seperti itu.
Terus terang, jangan main belakang segala.
Dan itu yang dilakukan.
Oleh semua partai termasuk PDIP.
Pdip bukan pandangannya sendiri.
Kita, PKB dan seterusnya.
Jadi biasa saja, nggak ada yang luar biasa ini.
Oke, kalau kemudian sinyal-sinyal yang kemudian sudah disampaikan.
Misalnya oleh Pak Muldoko begitu.
Tidak menutup kemungkinan.
Nanti akan ada koalisi plus plus gitu ya.
Nah, itu bagaimana komentarnya?
Ya, kenapa tidak? bisa Aja. Ini semua.
Semua kan mungkin akhirnya.
Apa pun yang diputuskan oleh Pak Jokowi.
Sebagai bagian dari bangsa ini.
Beliau kan komandan kita, kita udah pilih.
Tidak ada pilihan lain buat kita.
Kecuali ikut dia, kecuali kalau mau jadi warga negara lain.
Tapi jangan lupa Pak Jokowi.
Sebelum mengambil keputusan.
Beliau akan mendengar banyak, maka akan mendengarkan, mendiskusikannya.
Oke, besok akan ada momentum.
Pembubaran TKN ini.
Nah, ini apakah
Teknis saja, Mbak. Kampanyenya udah selesai.
Jadi sama-sama di TKN.
Di TKN itu jelas kok programnya apa.
Pekerjaannya itu sudah.
Kampanye sudah selesai ketika MK sudah mau mengambil putusan.
Tapi itu kan formal harus.
Lalu kebersamaan kita tetap terjalin.
Sebelum ada TKN juga kita sudah biasa sama-sama.
Itu nggak usah ditafsirkan macam-macam.
Jadi saya belok besok dan dia.
Balik sebagai jubirnya partai kita.
Oke, tapi kemudian kalau memang itu biasa-biasa saja.
Tapi kan memakan waktu yang memang.
Dan ada juga kehadiran Pak Jokowi.
Di sana, ada Pak Ma'ruf.
Di sana. Apakah kemudian ini juga
Nanti akan menjadi momentum untuk menentukan.
Awal-awal itu Pak Jokowi juga datang.
Yang bentuk adalah beliau.
Berdua, maka yang membubarkan ya beliau berdua.
Yang SK kan beliau berdua.
Memang mungkin kesempatan juga untuk.
Silaturahmi karena yang ke.
Istana Bogor itu kan cuma pimpinan partai.
Dan setahu saya itu hanya.
Dan Direktorat Hukum.
Pasti banyak yang belum ketemu. Dan Pak Jokowi itu memang.
Orang per orang ditepukin.
Itu memang beliau mungkin butuh waktu itu.
Dan saya kira itu memang nature-nya beliau.
Kita tunggu saja besok.
Kirim orang aja.
Apakah kemudian arah koalisi
Nantinya juga akan dibahas pada besok hari.
Oh, itu pasti tidak. Kenapa?
Besok makan-makan doang.
Karena itu kan kalau sudah arah koalisi itu.
Pokoknya kita besok itu hanya itu aja.
Salam-salaman, mungkin selfie-selfie.
Masa sih nggak mungkin, pasti akan ada kejutan.
Makanya besok datang aja.
Oke, bagaimana kemudian dengan proses
Rekonsiliasi, apakah besok juga nanti akan
Dibahas masalah rekonsiliasi ini?
Rekonsiliasi itu ya urusan-urusan.
Pembesar-pembesar itu. Kita
Besok hanya mengurus teknis ini loh. Dulu ini di
Bentuk sama-sama, kita bersama.
Pak Presiden sekarang.
Kita akan dibubarkan.
Oleh orang yang membentuk kita, ya sudah kita terima.
Sudah itu aja. Teknis banget lah.
Teknis, nggak ada apa-apa.
Jangan dibuat-buat rumit.
Iya, kelihatan terlalu Apa? Mau dibilang.
Waktunya bersamaan lagi.
Karena memang begitu, pasti kan.
Ada pertemuan-pertemuan lagi, ya memang.
Itu ya dinamikanya.
Memang seperti itu.
Tapi kalau dari Nasdem sendiri harapannya.
Besok sudah akan.
Terhadap arah koalisi.
Kemudian juga proses.
Rekonsiliasi yang sedang berlangsung ini.
Yang bubar besok itu kan tim teknis.
Pasti ada mekanisme sendiri yang.
Nanti akan dibicarakan oleh pimpinan partai.
Bersama presiden dan wakil presiden terpilih.
Besok itu TKN.
Tim kampanye nasional, teknis kita.
Segala macam itu semua. Sosmed.
Seluruh perwakilan partai politik.
Pasukan lah, tapi infanteri.
Saya melihat Pak Jokowi.
Sudah sejak awal memberikan arahan.
Bahwa untuk urusan koalisi.
Nanti akan dibicarakan bersama-sama.
Kalau sekarang kan masih roadshow ya.
Kunjungannya satu partai ke partai.
Gambarannya adalah ketika.
Pak Jokowi mengumpulkan semua.
Parpol pengusung dan itu akan.
Dibicarakan tentang formulasi.
Siapa di posisi mana itu baru nanti.
Baru konkret pembicaraan.
Kalau sekarang kan masih teori dan aspirasi.
Saatnya mengeluarkan aspirasi. Aspirasi.
Dan itu yang kemudian.
Dilakukan kemarin begitu.
Digoreng gitu loh.
Digoreng dan juga masak nasi goreng.
Nampaknya segala sesuatu ini.
Bisa diselesaikan begitu ya.
Dengan nasi goreng. Harus bisa. Baiklah.
Satu hal yang mesti kita bangga ya.
Bahwa demokrasi kita sangat unik.
Tidak ada ceritanya misalkan.
Dua kontestan yang berbeda ketemunya.
Di MRT, di tengah publik.
Begitu ya. Kemudian ada nasi.
Nasi goreng dan seterusnya.
Jadi saya pikir.
Apa kita harus bangga dengan apa yang sudah
Dicontohkan oleh para. Dan itu
Nature-nya Indonesia.
Oke, Bang Taslim terakhir dari Bang Taslim.
Situasi yang kondusif dan dinamis ini.
Untuk kebaikan bangsa ke depan.
Kita nggak ada pilihan lain untuk maju.
Kita harus menyatukan seluruh potensi.
Siapa di mana.
Pokoknya semua bekerja.
Untuk Nawacita itu intinya.
Baiklah, Bang Taslim dan juga Mbak Eva, terima kasih.
Sudah hadir di CNN Indonesia.
Dan kami akan
Segera kembali setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.